Menyangkut seliwerannya berita tentang Pak Muhammad Iriawan.
Nah, ini apa? Ini memang ada semacam pengembangan opini tentang keterlibatan jenderal, keterlibatan elit dan sebagainya.
Prinsip dari tim ini adalah bahwa kami tidak akan membenarkan yang tidak benar.
Dan juga tidak bisa dipaksa untuk menentukan bahwa si A adalah pelaku, si Jenderal B adalah otak di balik itu dan sebagainya.
Kami tidak akan mau siapa pun mau mengendalikan hal itu.
Termasuk yang memberikan mandat kami.
Nah, karena itu saya ingin menegaskan bahwa keterlibatan Jenderal Irjen Pol Muhammad Iriawan.
Waktu itu saya kira masih bintang 2 ya.
Sebagai Kapolda Metro Jaya.
Kapasitasnya sebagai Kapolda Metro Jaya pada saat itu.
Yang berhubungan dengan saksi korban, Saudara Novel Baswedan.
Itu baik sebelum maupun saat peristiwa, saat di rumah sakit dan mungkin sesudah itu.
Berhubungan nanti bisa dielaborasi lebih lanjut.
Tapi hubungannya itu di dalam kaitan bahwa.
Yang pertama-tama memang pernah berhubungan di Polda Metro Jaya, ya, di Mapolda.
Karena yang bersangkutan dikenal Pak Novel diperkenalkan oleh seseorang untuk berkenalan dengan Pak Irawan. Ya.
Wajar saja, pertemuan biasa saja, karena Pak Novel ini kan penyidik.
Dan ini juga apa?
Pak Iryawan juga polisi.
Dan bicara perkenalan saja.
Dan sejak itu memang ya merasa kenal ya.
Kalau kemudian Pak Iryawan ketika ada masalah berkunjung ke rumahnya dan sebagainya.
Sesuatu yang wajar.
Tapi soal ada yang diungkap kemudian keluar tentang dialog atau berita-berita tentang dialog mereka.
Yang sebetulnya tidak seluruhnya benar.
Tidak seluruhnya benar.
Nanti mungkin Ifdal bisa lanjutkan.
Tentang apa yang kita periksa dari, bukan periksa maaf, kita interview baik dari Pak Iryawan maupun dari Novel.
Dan catatan saya harus digarisbawahi, setiap pertemuan antara Pak Iryawan dengan Pak Novel itu selalu ada saksi.
Dan saksi ini kami periksa.
Tidak saja di sini, di luar kota kami periksa.
Saksi yang ada di dalam pertemuan itu.
Jadi tidak adalah apa, tidak, jangan simpang siurkan berita.
Saya juga sebenarnya dari awal tidak mau membuka jenderal ini, jenderal itu.
Tapi bila ada yang udah terlempar jenderal bintang 3, terus ada yang tanya.
Tiga jenderal itu siapa? Pusing saya.
Terus disimpang siurkan dengan berita-berita yang tidak merupakan suatu kenyataan.
Karena itu mungkin Yudo bisa menjelaskan pemeriksaan kita dengan interview.
Maksudnya interview kita dengan Pak Iriawan maupun dengan Pak.